Wah, bro, bro, balik bro.
Ambil semua kembalian.
Yang pengen dijelaskan lagi adalah.
Itu sahabat sejati.
Kita tuh suka saling menolong.
Menyayangi, mencintai, membantu sesama.
Itu pokoknya, Abah.
Mondi itu nganterin Meli.
Karena ya gitu pokoknya.
Cuma akal-akalan kita doang.
Gak suka sama Bebek Pianian.
Sukanya sama Mondi.
Jadi aku biar bisa jalan sama Bebe Pianian.
Pulangnya dianterin deh sama Mondi.
Biar mama seneng.
Biar mama gak marah-marah.
Jangan mikir macam-macam.
Kita anak baik-baik.
Walaupun otaknya gak nyampe.
Terus udah gitu.
Kita itu gak dalam setia doang pacarannya.
Ini harus apa nih?
Mamanya Meli itu sukanya sama Mondi.
Bukan sama Bebek Pianian.
Jadi kenapa kita minta dianterin sama Mondi?
Abah harus percaya deh sama Meli.
Kalau Meli ini selingkuhannya Mondi.
Pasti Bebep juga marah.
Iya kan, Bebep?
Saya juga tahu kok kejadiannya memang seperti itu.
Mungkin kalau bukan Mondi yang nolongin si Meli.
Saya bisa cemburu.
Tapi kalau si Mondi yang nolongin si Meli.
Saya nggak mungkin cemburu lah, Bah.
Karena saya tahu banget si Mondi gimana orangnya.
Mondi itu orangnya baik.
Jadi nggak mungkin lah Mondi mau nikung saya.
Karena saya yakin, Bah.
Cintanya Bebek Melmel.
Hanya untuk Bebek Yan Yan seorang.
meli kasih tau ke aku
Meli kasih tau nih Abah.
Gak usah macem-macem deh pikirannya.
Gak boleh itu, Abah.
Nih, kalau orang suuzon itu.
Biasanya nanti sampai mati tuh dendam.
Makanya, Abi jangan mikirin macem-macem.
Meli kasih tahu ya.
Orang kalau suka suzon itu.
Nanti jadinya masuk ya kan?
Nah, sekarang udah jelas kan, Abah?
Kenapa Neng pengen ngejelasin semuanya ke Abah?
Abah sih gak mau dengerin terus.
Neng tahu Abah itu sayang sama Neng.
Neng juga ngelakuin ini semua tuh karena Neng sayang sama Abah.
Neng gak mau kok sampai Abah berbuat dosa.
Apalagi berbuat fitnah.
Kita teh geus kolot.
Harus banyak mengurangi dosa.
Hadapin satu aja udah pusing, Abah.
Jadi sekarang Abah percaya kan?
Kalau misalkan Meli sama Mondi itu gak pacaran?
Rabbil alamin.
Kenapa jadi pada ngomong alhamdulillah?
Saya kan belum bilang.
Saya percaya sama si Kemot.
Ngapain juga kamu diam aja di situ?
Sok kamu bantuin Om Dudung.
Beresin motor tuh yang nggak selesai-selesai.
Berarti sekarang eta mah.
Semoga pertemuan kita kali ini membawakan manfaat ya, Bah.
Biar kita bisa saling menjaga.
Saling percaya dan saling.
Udah, stop, stop.
Kalian pulang aja lah.
Gak ada juga yang melarang kalian pulang.
Heueuh, Abah.
gua mau pulang yuk
udah selesai bro
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Ampunilah hambamu ini ya Allah.
Hamba sudah membuat dosa ya Allah.
Hamba hilap sudah terlalu mencintai anak hamba.
Hamba sudah sampai berburuk sangka sama orang lain, ya Allah.
Yang hamba yakin itu sudah termasuk fitnah, na'udzubillah. Hamba mohon ampunanmu ya Allah.
Sebaiknya hamba tidak boleh mencintai sesuatu melebihi cinta hamba kepadamu ya Allah.
Ya Allah, mohon petunjukmu ya Allah. Berikan petunjukmu untuk menjaga anak hamba ya Allah. Atas petunjukmu ya Allah, atas kecintaan hamba kepadamu ya Allah. Gusti ampun ya Allah. Rabbi warhamni wa tub.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lu orang lama. Eh, brother, brother, tunggu bentar, tunggu bentar. Gua kebelet kencing nih. Ke toilet dulu ya. Ayo udah deh.
Ambo juga kebelet. Bareng yuk. Kebetulan.
Buat motor gue di rumah. Ya udah, ya udah. Yuk. Wah, motornya.
melebihi cinta amba kepadamu ya allah
ya allah mohon petunjukmu ya allah

Ya udah nggak apa-apa. Lagian nih motor juga gue beli cuma.
1,5. Jadi pretelan yang lainnya bisa kita jual. Benar, Pak.
Mantep juga nih motor. Bukan cakep benar, Bos. Cakep banget, Bos. Kayaknya nih.